Suasananya seperti apa di Medan? Sudah ada persiapan yang seramai di Solo atau belum? Halo Yan, bagaimana suasana di Medan? Ya, Putri, saya tidak bisa mendengar dengan jelas apa pertanyaan Anda, namun saat ini saya berada di perumahan Bukit Hijau Regency. Di perumahan ini ada salah satu rumah.
Yang merupakan kediaman dari keluarga Bobi Nasution. Dan lokasi ini juga akan dijadikan lokasi utama, salah satu lokasi utama resepsi dan juga pesta adat yang akan digelar di Medan.
Penyelenggaraan pernikahan dan juga resepsi di Solo yang nanti akan dilakukan kalau di Medan ini akan dilakukan.
Pada tanggal 24 hingga tanggal 26 November 2017. Dan mungkin Anda juga bisa melihat di belakang saya ini ada lahan kosong yang sudah terpasang saat ini sebagian dari tenda. Tenda ini nanti akan digunakan pada saat
Resepsi dan juga pesta adat di Medan. Tenda ini luasnya sekitar 20 kali 70 meter dan lokasi ini tepat berada di sebelah kediaman dari keluarga Bobby Nasution di Kota Medan.
Sampai saat ini persiapan yang terlihat di lokasi ini adalah para pekerja tadi sebenarnya sedang membangun tenda ini.
Namun saat ini prosesnya sudah berhenti karena mungkin juga sudah sore dan mungkin bisa terlihat juga di belakang saya ada pekerja yang sedang beristirahat.
Nah, sampai saat ini persiapan.
Yang terlihat di lokasi ini adalah persiapan teknis, Putri, dan nanti informasi yang saya terima nanti pada tanggal 24 hingga tanggal 25 akan dilakukan pesta adat.
Kemudian nanti pada tanggal 26 akan digelar juga resepsi untuk kalangan umum.
Dan ada sekitar 2.000 undangan, baik nanti yang akan datang di pesta adat maupun juga nanti yang akan didatang pada saat resepsi untuk kalangan umum.
Sementara untuk pengamanan.
Saat ini saya memang di area ini saya tidak melihat ada pengamanan yang spesifik ataupun signifikan dari aparat keamanan, baik itu dari pihak TNI maupun polisi yang kasat mata yang terlihat di sini.
Karena yang banyak terlihat di area ini adalah para pekerja yang melakukan persiapan untuk pembangunan tenda.
Namun ada pengamanan reguler yang dipunyai oleh perumahan ini.
Dan memang sejak kabar.
Tentang resepsi ini berkembang di masyarakat, pengamanan lebih diperketat.
Artinya orang yang keluar masuk dari area perumahan ini juga lebih diteliti atau lebih disaring.
Saya juga mendapatkan informasi bahwa Oktober yang lalu pihak keluarga dan juga pihak TNI sudah berdiskusi dengan para warga yang berada di perumahan ini.
Membicarakan bagaimana nanti teknisnya ketika acara resepsi dan juga pesta adat berlangsung.
Informasi yang saya terima juga nanti pada tanggal 19 November setelah melangsungkan pernikahan dan juga resepsi di Solo.
Pasangan Kahiyang Ayu dan juga Bobi Nasution akan berada di Medan hingga acara pesta adat dan juga resepsi pernikahan di kota ini.
Nanti pada tanggal 21 juga akan digelar acara adat pemberian marga kepada Kahiyang Ayu, yakni Boru Siregar.
Nanti akan digelar di.
Dan ini proses yang akan berlangsung.
Tapi memang keluarga saat ini sedang.
Sepertinya sedang berkonsentrasi terhadap acara yang akan digelar di Solo.
Sehingga memang informasi yang bisa diberikan kepada awak media cukup terbatas.
Karena saat ini juga informasi yang saya terima, keluarga inti sudah berada di Solo untuk mempersiapkan acara yang akan digelar beberapa hari lagi di sana.
Baik, terima kasih.
Ian di Medan.